PDI Perjuangan merasa keberatan jika Nasdem mendukung Wali Kota Surabaya.
Tri Risma hari ini maju pada Pilkada DKI Jakarta 2020.
PDIP mengingatkan agar partai lain termasuk Nasdem tidak mencaplok kadernya.
Untuk menjadi calon kepala daerah.
Sekjen PDI Perjuangan Hasto Kristianto menegaskan,
Partainya akan mendorong kader yang mumpuni untuk maju dalam kontestasi pilkada.
PDIP merasa keberatan jika kadernya dicaplok partai lain.
Karena selama ini DPP telah mengembangkan kadernya.
Dalam sekolah partai.
Hasto menyatakan akan melihat respon masyarakat terhadap satu calon tertentu.
Untuk maju ke pilkada.
Kalau bagi PDI Perjuangan mendorong kepala daerah.
Memang kita prioritaskan dari dalam kader partai sendiri.
Itu yang kami dorong, tetapi kami juga punya instrumen.
Untuk melihat bagaimana respon dari masyarakat.
Jadi kami menempatkan calon-calon kepala daerah.
Sebagai proses kelembagaan sistemik dari dalam partai.
Melalui sekolah partai.
Bukan dengan cara mengambil dari kader lain.